Soalnya buat urusan gituan Babe kagak ngerti.
Rumahnya di mana, Be?
Ineke kan gak tahu.
Mau Babe anterin?
Ya, Ineke kan harus kerja, Be.
Ya udah, ntar dah Babe tanyain.
Besok Babe kabarin.
Terima kasih, Mas.
Menurut aku mending kamu ke rumah Pak Rizal, Jak.
Perumahannya sih perumahan elit.
Pasti rumahnya besar-besar.
Pasti gampang dealnya tuh.
Ya deh, Mai, aku ke situ aja.
Siapa tahu aja sediain sirup sama kue bolu.
Ya kan biasanya air putih doang.
Iya juga ya.
Tis, gue mau nanya.
Mau nanya apa, Pur?
Udah, ntar aja.
Sweet dulu atuh, Kang.
Udah, ambil aja, ambil aja.
Saya juga kan mau ngojek.
Kalau kamu nggak mau.
Kan gue belum selesai nanya, Tis.
Loh, kok telat?
Udah pada masuk tahu.
Tahu kok, Pak.
Oh ya sudah kalau gitu.
Jadi kamu masih
Penasaran, pengen ngajak.
Jalan Neng Ineke. Ya jelas.
Ineke nya daripada ke.
Duluan sama Kang Amin. Amin lagi, amin lagi. Tisna, lu itu kok amin terus toyo, yo. Males gue jadinya.
Gue gak mau dengerin kata-kata bapak lu.
Kata lu aja, gimana caranya gue jalan sama Ineke?
Waktu saya ngajak jalan Iyo, begini ngajaknya, Pur.
Iyo, kita jalan yuk.
Kalau gitu mah pasti ditolak.
Minta Neng Ineke ajak temennya juga.
Biar ramean, dia pasti gak bakalan nolak.
Bener juga lu, Tis.
Enggak, gue cuma mau nanya, besok kamu sibuk nggak?
Kita jalan yuk.
Jalan? Siapa aja?
Terserah, kamu boleh ajak teman kamu biar rame.
Terserah, kamu boleh ajak siapa aja.
Iya deh, boleh.
Jalan.
apa lo mau pujarales kok ha
Boleh atuh.
Jangan pakai peluk.
Ineke ada apaan nelpon Babe?
Masuk dulu deh, Be.
Tapi lu jangan ngasih tahu Amin ya.
Buat apa tuh, Pur?
Saya ngasih tahu ke Kang Amin.
Gak mau ngasih tahu Amin?
Kenapa ketawa, Pur?
Kalau mau ganti KTP.
Kudu nanya dulu ke kelurahan.
Atau paling kagak ke Pak RW dah.
Buat urusan gituan.
Rumahnya di mana, Be?
Ineke kan gak tahu.
Mau Babe anterin?
Ya, Ineke kan harus kerja, Be.
Ntar dah, Babe tanyain.
Besok Babe kabarin.
Terima kasih, Mas.
Rijal. Ojak.
Ustadz. Iya, Pak. Iya.
Beli dong. Berapa? Satu dibungkus ya. Oke, Dek. Kalau DP-nya sejuta, cicilan 3 tahun, per bulannya.
700 ribu. 2 tahun berapa? DP-nya berapa? Sama, sejuta. Kalau DP sejuta, cicilan 2 tahun per bulannya 9.
Ribu. Mahal amat. Motor bebek ada? Ini, Dek. Makasih ya, Bang. Uangnya. Dek, bayar dong. Adek, duitnya mana? Dek.
Makanya bayar dulu. Maaf Om, uang jajan saya habis. Kalau nggak ada uang kenapa beli?
Bawa apaan nggak gua? Hah? Enggak, Pak. Enggak ada apa-apain. Iya kan? Aku ditabrak, Pak.
Enggak ditabrak. Iya kan, Pak? Waduh, saya kagak lihat lagi kejadiannya. Udah, lo.
Gak usah banyak ngomong. Lo apain anak gua? Sumpah, Pak, saya nggak apa-apain. Dia nggak bayar, terus dia lari. Saya kejar, karena dia
Larinya kencang, makin lama dia ada di belakang saya. Saya berhenti, capek. Dia
Bapak mau ngambil motor sport apa motor bebek?
Yang cicilan berapa lama?
Boleh. DP-nya mau dibayar kapan, Pak?
Itu, besok aja ya. Nunggu anak saya pulang. Karena dia yang mau beli.
Pur, kata bapak saya, kebaikan orang itu harus dibalas dengan kebaikan juga.
Saya kan udah baik, Pur, ngasih kamu solusi.
Maksud bapak lu itu apa, Tis?
Ya, saya mah gak bakalan nolak, Pur. Kalau kamu mau nraktir saya makan atau ngopi.
Tisna, bapak lu nggak pernah ngasih tahu kalau nolong orang itu harus ikhlas.
Iya, saya udah di sini. Di tukang CD belakang gedung bank.
Karena gue lagi seneng, nih gue kasih buat lu.
Itu mah gampang.
Pur, mau kamu atau saya yang narik?
Yaudah, buat lu aja.

saya disimpulkan aja power